Laga PSM Makassar melawan Persija Jakarta di leg kedua final Piala Indonesia 2019 resmi ditunda pada Minggu sore.
PSM Makassar menyebut pihak Persija Jakarta menolak untuk datang ke Stadion Mattoanging dan bertanding karena alasan kondisi keamanan di Makassar yang tidak kondusif.
Aksi saling dorong sempat mewarnai para supporter yang ingin memasuki Stadion Mattoangin Makassar yang dijaga ketat oleh aparat kepolisian.
Jelang duel antara PSM Makassar melawan Persija Jakarta pada leg kedua final Piala Indonesia 2019.
Namun laga yang seharusnya digelar hari Minggu pukul 16.30 waktu Indonesia Tengah dipastikan batal dan harus ditunda.
Para supporter yang sudah saling dorong dan berdesak-desakan langsung melakukan unjuk rasa.
Para supporter ini menolak penundaan laga karena mereka telah membeli tiket dan mengantri untuk menonton final antara PSM dan Persija.
Para supporter meminta agar pihak PSM dapat meneruskan laga dan bertanding dengan tim Macan Kemayoran.
Namun menurut Ketua Panitia Pelaksana PSM,
Ali Gauli, keputusan ditundanya pertandingan partai puncak Piala Indonesia itu karena Persija menolak datang ke stadion.
Sementara pengurus PSSI yang berada di Makassar juga telah memilih pulang ke Jakarta.
Saya dapat informasi dari pihak security officer dari PSSI, dari Persija Jakarta, mereka sudah berangkat 1 jam yang lalu untuk kembali dan sekarang sudah tiba di Surabaya.
Adapun teman-teman dari PSSI sudah meninggalkan tempat.
2 jam yang lalu, sebelum ada pernyataan resmi dari mereka.
Jadi kami dari panitia pelaksana memohon maaf yang sebesar-besarnya. PSSI penipu!
Menurut CEO PSM Makassar Munafri Arifuddin, Persija menolak datang ke Stadion Mattoangin karena alasan keamanan yang tidak kondusif.
PSM pun dengan tegas menolak jika laga yang ditunda nanti berlangsung di luar Stadion Mattoangin Makassar.
Persija Jakarta menolak datang ke Stadion Mattoanging Makassar karena insiden.
saya menyampaikan kepada pihak pssi
Kandang PSM tersebut Sabtu kemarin. Persija telah melaporkan pelemparan bus itu ke PSSI. Reinhard Soplan,